Lo yang satu.
Cahaya, sekarang kamu ke ruangan UGD.
Sapu dan pel.
Kalau gue masuk aja ke dalam.
Nanti ayah salah paham lagi.
Aduh, gimana ini?
Mesti kelihatan nggak sengaja nih gue masuk ke dalam.
Aduh, aduh.
Suster, aduh, suster, kepala saya sakit, suster. Aduh, kepala.
aduh kepala saya sakit ini loh
Dipegangin perutnya, Mas.
Waduh, kenapa gue jadi begini ya?
Iya, kepala juga, perut juga, ini semuanya.
Aduh, pinggang, leher, aduh semuanya kan.
Kok bisa begitu?
Tadi jatuh atau salah makan?
Gak tahu, suster.
Aduh, kan sekarang virus juga macam-macam.
Bawa ke dalam aja kali ya.
Yuk masuk yuk.
bener sakit banget ibu
Ada obat kan dalam kan?
Kamu bersihin dulu ya ruangan ini.
Tadi ada yang muntah.
Habis kamu pel, kamu bersihin lagi.
Kasih cairan khusus ini.
Biar bakterinya hilang dan nggak bau lagi ya.
Aduh, ke mana sih kamu?
Susah banget.
Nyari dokter saya.
Bukannya tadi Mas sakit?
Tapi kelihatannya sekarang sudah sehat.
Enggak, memang penyakitnya begitu.
Kadang-kadang suka timbul tenggelam lagi.
timbul tenggelam lagi
ntar kan ruangannya
sakit banget ini suster
aduh saya sudah tidip
ini mau dibawa ke rumah

Aku bisa ketemu sama Raka.
Lagi ya?
aku minta tolong nih ya

Eh.
Kamu jangan sebut-sebut namanya Talita di depan aku lagi.

Memilih untuk bersama.
Ya aku harus.
Bisa ngelupain dia kalau aku mau lanjutin hidup aku.
Nontalita kan nggak sepenuhnya salah.
Nontalita pasti kaget kalau tahu aku kerja di tempat yang sama sama Raka.
Darah karena Dokter Eno, maaf dok, ada pasien baru masuk.
Kelihatannya parah, seluruh badannya sakit dan mau muntah-muntah.
Di mana dia sekarang?
Ada di ruangan 1, Dok.
Ini tugas kalian untuk tangani pasien ini dengan baik.
Kita berdua, dok.
Kita lanjutkan lagi.
Ini pasiennya Mas Raka, Mas Dewi. Oh. Ah, kok lu? Kok lu? Eh, kenapa? Wah. Udah sembuh, Mas? Belum, aduh. Aduh, sakit banget ini semua perut gua, leher, semua komplikasi. Sakit. Ginjal.
Dia ini pura-pura sakit.
kalau nggak sih
Itu tuh. Mana?
engga bener ini loh ini

Eh, nih, nih, nih, kayaknya.
Ah, cara instan.
Gini, gini kawan seraka.
Lo yang satu di bagian tangan, satu kaki.
Nah, gua nih bagian.
Antar.
Udah, kirim surat sama gua.
Jangan-jangan lu tahu bahwa ayah kerja di sini sebagai cleaning service.
Ayah gue kerja di sini.
Kayak ayah gua.
Rumah sakit.
Tahu, Bu.
Berisik banget nih.
Ayah gue tuh emang tahu kalau misalkan nyari Abang Darwin di mana, makanya dia kerja.
Emang gue tuh jodoh sama dia sepaket.
Ayah Abang Darwin, manusia paling ganteng yang pernah diciptakan Tuhan di bumi.
Sepaket udah. Kayak Abang Darwin. Dulu, dulu.
Mau.
Sebenarnya sih dia sedikit stres gitu.
Biar saya periksa bentar ya. Ya.
nggak apa apa saya juga
saya juga berasa
Stres aja kok.
Terima kasih, Dok, ya.
Ya, permisi.
Ternyata Raka yang belum datang.
Aku pikir aku yang telat.
Aku tunggu Raka ah.
Ayah, aduh. Wah, ternyata.
tidak enggak enggak
Bang Dawin, kangen banget.
eh ngapain sih lu
Lu gak ngeliat dia ketakutan gitu?
Dari sinar matanya tuh kelihatan kalau dia kangen banget sama gue.
Jangan macem-macem deh lo.
capek yang macem macem
yaudah kita ke kantin aja yuk
ayah kemana sih ini
Sini sendiri.
Ya.
ayah kemana sih ini
ayah kemana sih ini
Nih.
Kalau gitu namanya gue keliling rumah sakit dong nih.
Kok makannya itu aja sih ya?
Kalau kamu makan, itu pakai sayur tuh, lihat tuh.
Kayak makanannya Abang Darwin.
Khasiatnya tuh bikin kulit jadi mulus, ya kan?
Mas Darwin tuh suka makan sayur ya? Mas Darwin? Iya, lu percaya sama dia? Ya. Beneran ya?

Itu, aduh, emang jodoh.
Saya.
itu dia tuh
aduh emang jodoh kali ya
Saya begini.

Aku cari-cari kamu ke mana-mana di sini emang udah.
Ada tempat kan sini kan masih ada ya?
Kamu kok bisa di sini, Sat?
Ini tempat gue sama ayah.
Aku pacaran.
Aku tadi lagi nggak enak badan.
Suster disuruh masuk ruang UGD.
Nanti sehat sih, nggak ada masalah.
gue nggak tahu
nggak ada masalah
nggak ada masalah
nggak ada masalah
Knalpot bisa.
Ayah sebenarnya.

Kamu ini makannya kok nggak bergizi nih loh.
Pakai daging dong, Ayah.
Aku ambilin dagingnya buat kamu ya.
Nah, ya, tadi katanya mau ikan kan?
Proteinnya luar biasa.

Ayo, ayo, ayo.

Habis pada berantem sih.
Lu.
Yaudah, Win, gue juga balik.

Kan gue belum selesai.
Udah balik sini mama.
lo berani cengit cengit
Kamu nggak jadi makan, Sat?
Di kantor aja nanti.
Nggak nyangka juga ya bisa ketemu kamu di sini loh ya.
kamu sekarang kerja di sini ya
di kantor sih

Kamu kecapean kerja ya?
Iya, kecapean kayaknya.
Satria, aku tahu kerja itu memang penting.
Tapi kamu harus utamain kesehatan kamu loh, Sat, ya.
Makan tuh harus teratur, minum air putih itu yang banyak.
Wah, aku seneng banget deh kamu masih perhatian sama aku, Ayah.
Aku pikir kamu masih marah gara-gara.
Aduh, maaf, maaf. Enggak. Aduh, maaf ayah, bukan gitu.
Ya udahlah, nggak ada yang perlu dimaafin kok.
Aku nggak akan ganggu kamu lagi kok.
Aku nggak akan ganggu kamu lagi.
Ya udah aku pulang deh.
Ayah. Itu benar dari hati aku, Ayah.
Aku benar-benar cinta sama kamu.
Ya, Sat. Gue mau

Apa? Kali ini gue bolehin.
Bohong sama Ayah. Maksud lu?
Lu tadi pura-pura sakit.
kitaran dari kajian mana
panjang ke atas
Tapi lain kali gue gak mau ada bohong-bohongan lagi.
Karena kebohongan itu bisa jadi kebiasaan, Sat.
Lu tahu nggak, ayah tuh sedih banget.
Karena lu udah bohongin dia tentang lu.
Dan sekarang dia udah gak percaya sama sekali sama lo.
Eh, kak, kak.
Gue bohong itu supaya gue bisa dekat terus sama ayah.
Lo ngerti gak sih?
Sekarang kalau gue jujur, Ayah tuh nggak mau deket sama gue, Kak.
Kalau boleh jujur juga, gue nggak peduli.
Gue gak mau tahu semua alasan lu.
Tapi lu inget ya, lu pernah bilang sama gue kalau lu nggak mau bikin ayah sedih.
Lu gak suka bikin ayah sedih.
Nah, sekarang lo harus buktiin.
Buktiin kalau lu tuh bukan kayak gitu.
lo harus mulai dari awal
Lo bakal deketin lagi Ayah.
Karena sekarang lo udah putus dari Talita.
Itu bukan urusan lo.
Sama sekali bukan urusan lo.
Dan itu nggak penting buat lo.
Yang penting gue gak mau ngeliat ayah sedih gara.